Terima ditegur guru saat merokok di dalam kelas, seorang siswa SMK di Manado, Sulawesi Utara nekat menikam gurunya hingga kritis.
Guru agama ini bahkan ditikam 9 kali saat akan pulang dari sekolah.
Setelah sempat melarikan diri, pelaku menyerahkan diri ke Mapolsek Mapanget.
Alexander Pangkil, 54 tahun, seorang guru di SMK Kristen Ichthus Manado, Sulawesi Utara.
Harus dirawat intensif di Rumah Sakit Profesor Kando Malalayang Manado Senin siang.
Alexander luka parah setelah ditikam oleh FL, siswa kelas 2 di sekolah tempatnya mengajar.
Guru agama ini ditikam 9 kali saat akan pulang dari sekolah.
FL menikam gurunya diduga akibat tidak terima ditegur saat merokok di dalam kelas.
Guru katanya dia ada tegur depe siswa yang ada bikin masalah di, apakah ada merokok, ada minum atau apa? Coba minum.
Cuma dengar informasi dari teman guru.
Nah, kemudian dia tegur, dia keluar.
Pas tu guru itu tu ibu bapak-bapak semua so keluar.
Keluar dari motor, dia dusu, kong dia tikang. Selanjutnya so nintau, kurang dapat informasi.

Aparat kepolisian yang mendapat laporan langsung mendatangi rumah pelaku.
Namun pelaku sudah melarikan diri.
Tak lama berselang, pelaku menyerahkan diri ke Mapolsek Mapanget dengan diantar oleh keluarganya.
Kami baru melakukan sebatas melakukan interogasi terhadap saksi-saksi maupun pelaku.
Karena memang kami belum.
Mengambil tindakan lebih karena belum ada laporan resmi yang dibuat oleh keluarga.
Hingga kini aparat Polsek Mapanget masih melakukan pemeriksaan sejumlah saksi dan pelaku sambil menunggu laporan resmi dari keluarga.
Roy Rumangkai, Manado, Sulawesi Utara.